Karena ini memang zona yang bahaya, tidak bisa lagi ditinggali.
Tetapi harus ada solusinya. Bisa saja pelumpangnya digeser ke reklamasi.
Atau penduduknya yang digeser di relokasi.
Saya kira nanti akan diputuskan oleh Pertamina dan Gubernur DKI.
Tapi semuanya memang harus zona-zona berbahaya ini tidak hanya di sini saja.
Harus diaudit, harus dievaluasi semuanya, karena menyangkut nyawa.
Jadi sudah saya perintahkan semuanya mengenai itu.
Ya. Masalah bantuan seperti apa, Pak? Masalah bantuan. Ya udah nanti diurus oleh Pak Gubernur. Kapan, Pak, untuk
Ini segera diputuskan sehari dua hari ini oleh Pertamina dan Gubernur DKI.
Sehingga solusinya menjadi jelas.
Entah dibuat sungai, entah dibuat harus melindungi dari obyek vital yang kita miliki.
Karena barang-barangnya di dalamnya memang barang-barang yang sangat bahaya untuk berdekatan dengan masyarakat.
Apalagi dengan pemukiman penduduk.
Artinya objek vital lainnya Pak, selain di sini akan diaudit semua Pak yang ada.
Ya, sudah saya perintahkan tadi.
Ya. Pak, tahun 2009 Pemda pernah mengusulkan buffer zone 50 meter itu kan.
Menyangkut juga masa kepemimpinan Bapak di DKI.
Seperti apa sih Pak proses pengaturan buffer zone?
Dulu memang sudah direncanakan untuk dibuat air di kanan kirinya, sungai.
Tetapi memang belum sampai kepada titik mencarikan solusi bagi penduduk yang ada di situ.
Tanah Merah.
Ini kan padat dan penuh.
Semuanya harus carikan solusi.
Saya kira keamanan masyarakat, keselamatan masyarakat harus menjadi titik yang utama.
Ya, udah. Pak Jokowi, tapi kalau misalnya direlokasi deponya, Pak, kemungkinan mereka tetap tinggal di sini bisa, Pak?
Ini yang baru nanti dibicarakan.
Apakah ini ada pilihan-pilihan, ada opsi-opsi.
Apakah deponya yang digeser, apakah masyarakatnya yang digeser.
Kalau digeser tanahnya di mana, tapi harus segera ditemukan solusinya.